Sejumlah wastafel portable yang disediakan pemerintah provinsi atau Pemprov DKI Jakarta rusak kehabisan air maupun sabun pencuci tangan.
Sedikitnya ada 20 titik wastafel portable yang tersebar di sejumlah lokasi strategis seperti halte hingga stasiun.
Wastafel ini sudah dilengkapi dengan tisu, cairan pembersih, hingga tangki air yang akan diisi secara berkala.
Namun ada wastafel yang rusak dan juga airnya habis.
Mesti diisi dari Pemdanya, dari ininya nih Kelurahan Mampangnya harus dibenerin.
Jadi ya gitu, kayak di BRI kan dipasangin semua kan di depannya, di jalanannya, harus diisi rutin.
Karena kan ini yang turun dari busway kan harus cuci tangan juga. Takutnya kena-kena virus yang lain juga sih selain corona.
Ya, menurut saya portable washer ini emang butuh banget sih kita ya.
Karena kan di virus ini kan kita disuruh.
Menjaga kebersihan diri sendiri.
Nah, kalau misalkan itunya rusak, terus kita menjaga kebersihan tuh gimana gitu.
Nah, habis gitu kayak kalau misalkan apalagi sekarang hand sanitizer itu kan mulai menipis dan stok-stoknya udah mulai makin dikit gitu.
Kalau nggak ada air, kita di luar itu cuci tangan gimana?
Terutama orang-orang yang kerja sih ya.